Untuk terus memperkenalkan kearifan lokal kain budaya Nusantara di Pura Mangkunegara Solo digelar pameran kain Nusantara.
Sedikitnya 19 perajin kain dari seluruh tanah air menampilkan kain terbaik mereka sekaligus cerita di baliknya.
Dalam sehelai kain ternyata tersimpan banyak cerita budaya dan tradisi turun-temurun.
Kain tenun dan batik dari berbagai daerah di Nusantara, masing-masing daerah menyimpan kisah sendiri-sendiri.
Hal inilah yang diangkat dalam acara Wastra Festival, yakni cerita kain dan tentang kain di penjuru Nusantara.
Bertempat di Pamedan Pura Mangkunegaran Solo, Jawa Tengah, 19 perajin kain dari seluruh tanah air menampilkan kain terbaik mereka sekaligus cerita di baliknya.
Ada Eca Pahikung Umalulu dari Sumba Timur, Kain Toraja Urif dari Yogyakarta.
Tenun Baduy, Omah Petruk Jepara, Tenasika Maumere, dari Klaten juga dari Solo sendiri.
Penenun dari Klaten bahkan membawa peralatan alat tenun bukan mesin dan memperlihatkan cara menenun kepada pengunjung.
Salah seorang penenun dari Bajawa Flores mengatakan sejak remaja perempuan di daerahnya harus sudah bisa menenun.
Menjelang dewasa, perempuan diharapkan sudah bisa membuat mahar untuk menikah nanti.
Dan tenunan akan diberikan kepada anak laki-lakinya kelak.
Selendang satu bulan.
Kain yang lembar besar.
3 bulan.
Wabarakatuh. Benangnya khusus atau benang apa ini?
Dulu memang dulu ini benang sendiri.
Ibu kalau di sana itu mulai umur berapa?
Saya mengenal benang umur 20.
12 tahun.
Sudah harus bisa.
Ya, tidak, belum, masih mengenal mengikuti orang tua.
Bisa nenun, bisa olah umur 20 tahun.
Wasta Fresh yang diselenggarakan di Pura Pendopo Mangkunegaran ini adalah sebuah program yang pertama kali.
Acara ini sebenarnya adalah mengenalkan tentang kain di Nusantara.
Wastra Fest cerita kain tentang kain.
Jadi ada 19 peserta dari berbagai daerah.
Para penenun, pembatik yang luar biasa kita undang di sini untuk menceritakan tentang kain-kain mereka.
Selama 2 hari, Jumat sampai Sabtu ini, para penenun akan menyajikan karya-karya mereka dan bercerita tentang kain mereka.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.